Dari tadi gue liatnya nasi diaduk-aduk begitu aja. Lu lihat mau, udah jam berapa tuh?
Bentar lagi imsak, nggak keburu lo sahur. Iya, Rum. Ntar mubazir nasi bungkus itu kalau nggak.
Makan, pan kagak ada yang bakalan mau makan besok siang. Lo sih, Rum, sok-sokan pakai nolak rezeki.
Dari si Rahmadi mau beliin makanan. Nah sekarang lihat nih, makanannya kayak begini nih. Tuh, gua kagak nafsu deh, nggak selera.
Ya Allah, sungguh indah pemandangan ini. Semoga hati Rumana tergerak untuk menerima.
Hamba ya Allah. Dan anak-anak hamba jadi bagian dari keluarganya.

Astagfirullahaladzim. Astagfirullah, Lam. Mau copot jantung gue. Ah, dikagetin aja. Lo yang bikin jantung gue pengen copot, Lam.
Gue tahu pasti lo lagi mikirin Muhyiddin kan?
Ya udah gak usah dipikirin apa.
Kan udah biasa digituin.
Bukan mikirin Muhyiddin, cing.
Ini emak ame Rodie.
Wajar lam, wajar.
Namanya hubungan mertua sama menantu ya wajar.
Ntar juga dibalik lagi.
Ya cuman dua-duanya.
Ini keras kepala.
Kepala batu orang Betawi bilang.
Gak ada yang mau ngalah.
Kalau lagi emosi juga semua kagak ada yang mau ngalah lah.
Liatin, sambel tuh banyakin.
Sambel mulu sih.
Sahur sambel, buka sambel.
Kenapa Rum jadi dilema kayak gini?
Rum gak bisa nerima keadaan yang memaksakan Rum harus bersama Bang Rahmadi.
Maaf ya, Abang udah ngerepotin kamu malam-malam gini.
Abah, Umi, makasih banyak ya.
Aki, Om Mahmud juga makasih ya.
Gak apa-apa, Naramadi.
Kalau.
aku akan berhubung sama dia
Apa sama Rum.
Atau sama kita kita.
Gak usah sungkan-sungkan.
Tinggal panggil aja.
Iya, kita siap siaga kok.
Gak disuruh ngomong juga heran.
Eh,
Bang Rahmadi, sebentar lagi kan sahur.
Kalau gitu kita pamit dulu ya.
Insya Allah besok kita ke sini lagi untuk tengokin Anggi.

Makasih banyak ya.
tapi jangan lupa rum
Tapi jangan lupa, Rum.
Di jalanan beli makanan buat sahur.

Iya Rum, ntar sampai di rumah.
Lu gak keburu nyiapin makanan sahur.
Minum aja air sampai kembung.
Ini orang disuruh ngomong juga heran.
Eh, congor lu tuh jaga sedikit.

Mulut-mulut ayah sendiri.
Apa Abah sama Umi mau
Saya anterin aja.
Sekalian beli makanan sahur gitu.
Enggak usah, Bang.
kita bisa beli sendiri kok nanti
Kita bisa beli sendiri kok nanti.
ya lagian bang ramadi juga kan harus nemenin anggi sama bayu disini

Ya udah kalau gitu.
kalau gitu kita pamit ya bang
kalau gitu kita pamit ya bang
assalamualaikum warohmatullahi wabaroko

Dari tadi gue liatnya nasi diaduk aduk begitu.

bentar lagi imsah gak keburu lo saur
bentar lagi imsah gak keburu lo saur
Pan kagak ada yang bakalan mau makan besok siang.
Si Rahmadi mau beliin makanan.
Nah sekarang lihat nih, makanannya kayak begini nih.
Duh, gua kagak nafsu deh, gak selera.
Kok gimana sih gak peka?
Rum tuh lagi galau.
Kayak ABG aja pakai galau-galau segala.
Iya, emang orang galau harus ABG.
Pasti dia lagi mikirin si Rahmadi.
Gue sih gak ada demen demennya sama sekali sama dia.
Jadi anak laki klemar klemer.
Nggak ada tegasnya.
Jadi bukan nasinya yang kagak enak ya.
Tapi pikirannya, Rumana.
Tahu bener sih lu jadi orang.
Tahu perasaan dia.
Gak tau perasaan.
Ibu kandung aja sinyalnya lemot.
Apalagi ibu tiri.
Modar tuh sinyal.
Kan belum puasa.
Tinggal berapa menit lagi.
Aduh, Umi, Cing.
Udah deh, gak usah berantem bisa gak sih?
Kayaknya di mana-mana selalu berantem.
Si Mahmud no, gara-garanya no, dia no.
Udah deh, Rum, cepet abisin.
Dia ajan tuh.
Stop, stop, stop makannya.
Jangan lupa baca doa.
Maafin hambamu ini yang udah menyia-nyiakan makanan.
Umi ini kenalin, neneknya Rum baru datang.
Ini itu Umi Mariam.
Umi Mariam ini istrinya Ustadz Zakaria nih.
Mariam, Nek.
Alhamdulillah ya, Rum.
Neneknya Rum masih muda.
Eh, bukan, maksudnya masih sehat.
Ini anak aye, Mak.
Laila ini anaknya Pak Sobari.
Aye minta izin ya.
Habis dari sini mau main sama temen-temen aja.
Ya boleh, John.
Tapi jangan main petasan ya.
ada jangan main petasan
Kira lo sayang.
Cucu gue. Ternyata lu sakitin cucu gue, pakai dicampakin lagi.
Rum patah hati.
Apa Rum pernah nyeritain sesuatu ke kakeknya kalau dia patah hati sama aku?
Rum, seandainya kamu tahu, abang ini gak pernah mau ngelukain hati kamu, Rum.
Gimana pun Rum, abang selalu bisa nerima Rum apa adanya.
Apa tanya aja langsung ya ke Rum?
Cing, duluan, Cing.
Lo kalau diam aja bakal dapat apaan?
Lo gak dapet apa-apa, Rob.
Sebagai lelaki lo harus tangguh lo.
Kurang ajar banget si Robi.
Masih aja ngincer si Rumana.
Jangan sampai si Babe tahu.
Kalau si Robi masih cinta sama Rumana.
Bisa bisa dia jadi pendukung Robi.
Kita pulang aja deh.
Kurang ajar lo.
Mules ngajak-ngajak gue.